Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu RI memutuskan memberhentikan Wahyu Setiawan sebagai komisioner KPU.
Sanksi ini dibacakan saat sidang putusan DKPP Kamis siang.
Plt Ketua DKPP Muhammad menyatakan teradu dalam hal ini Wahyu Setiawan terbukti melanggar kode etik.
Putusan tersebut berisi pemberhentian Wahyu Setiawan sebagai komisioner KPU terhitung saat putusan dibacakan.
DKPP mengabulkan permohonan pengadu secara keseluruhan.
Majelis DKPP menilai Wahyu melanggar aturan yang berlaku karena bertemu dengan pihak-pihak lain, padahal jabatannya sebagai anggota KPU tetap melekat.
Presiden Republik Indonesia untuk melaksanakan putusan ini paling lambat 7 hari sejak putusan ini dibacakan.
Demikian diputuskan dalam rapat pleno oleh empat anggota Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilihan Umum.
Yakni Muhammad selaku pelaksana tugas ketua, merangkap anggota, Alfitra Salam, Tugu Prasetyo, dan Fida Budiati.
Bulan Januari tahun 2020 dan dibacakan dalam sidang kode etik terbuka untuk umum pada hari ini Kamis tanggal 16 bulan Januari tahun 2020 oleh Muhammad selaku pelaksana tugas Ketua merangkap anggota.
Teguh Prasetyo dan Ida Budhiati masing-masing sebagai anggota. Demikian saudara pembacaan putusan. Dengan demikian saya menyatakan sidang ini ditutup.